Tapi ternyata Ricky nggak ada pemotretan, Om.
Kayaknya feeling aku benar.
Ricky bersama Elsa.
Rafael, boleh tolong kirimin alamat rumah kamu atau share loc boleh?
Boleh, boleh, Om.
Ini saya kirim ini ya, alamat lokasinya.
Boleh, boleh. Om tunggu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Gue jadi nyamuk di sini.
Makasih ya, Mbak.
Aku sama suami aku.
Makasih banyak ya.
Keluarga gue selalu ngerepotin lo gak?
Ya enggak lah, Al.
Gue ini kan udah nganggap lo seperti saudara gue sendiri.
Jadi santai aja.
Ya gimana pulangnya?
Udah lu pulang duluan aja.
Gue yakin lo pasti mau peluk-pelukan lagi.
Mending lo buruan pulang deh.
Salam buat Michi sama Catherine.
Aku capek banget.
Mendingan kamu istirahat dah.
Ya, aku duluan ke kamar.
Kamu istirahat ya.
Ntar aku nyusul.
Aku masih kepikiran soal Ricky.
Coba aku tanya Rafael deh.
Ricky kan sepupunya Rafael.
Siapa tahu Ricky cerita soal Elsa ke dia.
Jadi Om nggak ngasih job ke Ricky untuk pemotretan di Bandung?
Om minggu ini tuh gak ngasih job apa pun ke Ricky.
Apalagi di Bandung.
Memang kenapa, Raf?
Nggak apa-apa sih, Om.
Aku cuma mau tahu aja.
Soalnya kemarin itu Ricky pinjam rumah aku di Bandung, Om.
Katanya dia mau nginep di sana.
Ricky nginep di Bandung.
Ngapain dia nginep di situ?
Itu dia, Om, yang jadi pertanyaan aku juga.
Perasaan gue jadi gak enak.
Bentar ya, Om.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf ya, Om telepon kamu malam-malam.
Ada apa ya?
Om mau tanya sama kamu.
Apa Ricky cerita sama kamu sesuatu soal Elsa?
Karena waktu di hari Elsa dibawa dari Harapan Kasih kembali ke lapas.
Ricky ada di situ.
Jadi Om berpikir mungkin Ricky cerita sesuatu sama kamu soal Elsa atau apa.
Ricky nggak cerita apa-apa ke saya sih, Om.
Cuman kebetulan waktu pas Elsa kecelakaan itu, Om.
Ricky minjem rumah saya di Bandung.
Katanya mau ada pemotretan di sana.
Tapi ternyata Ricky nggak ada pemotretan, Om.
Kayaknya feeling aku benar.
Ricky bersama Elsa.
Rafael, boleh tolong kirimin alamat rumah kamu atau share loc boleh?
Boleh, boleh, Om.
Ini saya kirim ini ya, alamat lokasinya.
Om tunggu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sepertinya lokasi rumah Rafael ini nggak jauh dari sungai tempat kecelakaan Elsa.
Apa benar Ricky di rumah ini sama Elsa?
Untung di sini ada kotak P3K, Mas.
Obatin dulu ya.
Udah nanti aja di rumah ya.
Rena nungguin di rumah tuh udah buatin kita pancake strawberry.
Kamu pikir emang dia gak sedih?
Dia pasti kepikiran.
Ya udah terserah.
Iya, udah pelan-pelan ini.
Sekarang saya sadar nih.
Menatap kamu adalah hal yang sangat melegakan buat saya.
Saya harus pastikan Andin baik-baik aja.
Mas, kamu serius gak apa-apa?
Mau naik taksi aja nggak?
Kamu nih, kamu malah kalau tanya-tanya kayak begitu.
Malah bikin konsentrasi saya buyar nanti.
Dia pasti mau tanya soal Andin.
Hei, Al, gimana? Sudah ketemu sama penculiknya?
Ini Andin sudah sama saya kok, alhamdulillah nggak apa-apa.
Andin baik baik aja.
Om Irfan lega banget.
Apa emang dia nggak terlibat dalam penculikan ini ya?
Al, coba saya mau bicara sama Andin sebentar.
Andin, kamu gak apa-apa? Baik-baik aja, ada yang luka nggak?
Enggak kok om, aku baik-baik aja.
Malah Mas Al yang terluka karena nolongin aku.
Kamu beneran nggak ada luka, nggak diapa-apain sama penculiknya?
Enggak kok, Om, aku cuma disekap di kamar aja.
Mereka juga gak nyakitin aku kok.
Paling cuma membentak aja.
Oke, syukurlah kalau gitu.
Ah, lega banget Om dengarnya kalau kamu baik-baik aja. Syukurlah.
Makasih ya buat kabarnya.
Iqbal ngomong jujur soal tidak melukai Andin.
Tapi untuk yang lain.
Bu Andin sehat, Bu?
Sama si Udin makan tomat.
Alhamdulillah Bu Andin pulang dengan selamat.
Iya, Bu Andin.
Boim khawatir banget loh dari kemarin.
Tapi sekarang Boim senang banget.
Karena ibu bisa pulang dengan selamat.
Kalau belum bisa jadi penjaga ibu yang sempurna.
Kerja yang benar.
Kok Bu Andin pulang?
Ada apaan ya?
Uya jadi Herman.
Uya, denger ya, denger.
Si Ian bawa palu jalan-jalan naik kereta.
Kesian dia lo ketinggalan berita.
Sebentar lagi pasti juga nyampe.
Rena happy banget ya?
Mau ketemu mama sama papa ya?
Dari aku pun seperti.
Rena juga kangen sama.
Sayang. Ma, Pa, aku udah bikinin pancake strawberry.
Pancake-nya enak sekali itu.
Papa jadi udah gak sabar.
Pengen makan pancake buatan Rena.
Iya dong, Pa. Kan aku bikinnya sama Oma.
Sambutan Rena ke Al dan Andin.
Dengan sambutan Rena ke aku.
Aku baik-baik aja.
Untungnya ada Allah yang.
Nolongin aku ngelewat Mas Al.
Muka papa luka-luka sih?
Aku takut liatnya.
Tadi itu di jalan.
Terus papa berantem sama yang nakalin mama.
Tapi ini udah diobatin kok sama mama, udah.
Udah sehat papa.
Tapi belum sembuh lukanya.
Tuh masih ada muka papa.
Yaudah, nanti Rena yang obati luka papa ya.
Biar papa cepet sembuh ya.